Musisi Ahmad Dhani kembali menjalani sidang atas kasus ujaran kebencian yang menjeratnya di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Agenda sidang kali ini adalah pembacaan tuntutan oleh jaksa penuntut umum.
Ketua Sidang Hakim Ketua Ratmoko membuka sidang tuntutan pada pukul 15.30 Senin sore.
Terdakwa Ahmad Dhani menghadiri sidang tuntutan ini dengan didampingi kuasa hukumnya Hendarsam Marontoko dan Ali Lubis serta putranya Abdul Qadir Jailani.
Kasus ujaran kebencian yang menjerat Ahmad Dhani berawal dari cuitan Ahmad Dhani di akun media sosial Twitter perihal kasus penistaan agama yang menjerat Basuki Cahayapurnama.
Cuitan Ahmad Dhani kemudian dilaporkan oleh Jack Boyd Lapian, salah satu pendukung Ahok pada 9 Maret 2017 dengan alat bukti berupa beberapa cuitan Ahmad Dhani di akun Twitter pribadinya.
Namun sidang tuntutan terhadap Ahmad Dhani akhirnya ditunda.
Jaksa penuntut umum meminta tambahan waktu 1 minggu untuk menyusun tuntutan.
Dan permohonan JPU dikabulkan oleh hakim.
Sidang tuntutan terhadap Ahmad Dhani akan dilanjutkan pada 26 November 2018 mendatang.